Kalung pemberian dari ayah. Mbak, Mbak, tolong jangan itu, Mbak. Itu satu-satunya peninggalan ayah saya, Mbak. Tapi tadi Amira ketemu ini ya, di dekat makam ayah. Apa ini pasangan kalung Amira? Kalau iya,
Kalung ini bisa di anak pembunuh itu ya? Lo lihat. Kakak dapat dari mana kalung ini, Kak?
Seperti kalung aku yang hilang, tapi.
Tapi warnanya beda.
Bukannya gitu, Kak.
Denger ya, gue dapet kalung ini dari mana itu bukan urusan lo.
Gue juga sebenarnya males nyimpen-nyimpen kalung murahan kayak gini.
Ini juga terpaksa.
Ayo tebak, aku siapa?
Wah, ternyata kamu masih inget sama aku ya.
Aku dengar kamu udah 2 minggu balik dari LA ya?
Kok kamu gak ngabarin aku sih?
Aku banyak urusan.
Jadi belum sempat ngapa-ngapain.
Lagi pula, ntar kita ketemu di kampus kan?
Iya sih, tapi kan aku kangen sama kamu.
Oh iya, hari ini kan pendaftaran ulang terakhir.
Kalau gitu kita pergi bareng yuk.
Sebagai petugas kebersihan di kampus ini. Iya. Mulai besok kamu
Masuk kerja. Bertepatan dengan dimulainya semester baru. Sekarang silakan ke Biro Kepegawaian untuk mendapatkan.
Seragam kamu ya. Makasih banyak.
Tadi itu aku ngeliat kalung yang sama seperti kalung aku dalam tasnya Kamesha.
Aku juga nggak tahu, Man.
Terima kasih ya Allah.
Dengan pekerjaan ini aku bisa nyicil ganti laptop gadis yang waktu itu.
Jadi aku bisa dapetin kalung aku lagi.
Sama cowok yang nyaris nabrak dia waktu itu. Lo tuh emang hobi.
Mobil. Kemarin nyebrang sembarangan, sekarang juga nyebrang.
Nggak kapok. Maunya apa sih? Kamu kenal sama dia, Ki?
mau bantu dia lagi

Ngebut jangan di sini, di sirkuit.
Sana. Eh, terserah dia dong. Dia mau ngebut di kampus ini atau enggak. Lo nggak tahu apa? Dia ini. Amira. Cowok ini ngapain kamu lagi? Kak Mesya? Zahira.
Sekarang kamu bisa lihat sendiri kan?
Anak dari cewek murahan itu seleranya juga murahan.
Dia adalah kacung di rumah aku.
Sekarang aja dia gayanya sok keren.
Kalau enggak papa aku berbaik hati nguliahin dia di kampus ini.
Jadi, dia juga anaknya Prabu Wijaya.